Juru bicara Presiden Fadjroel Rachman menegaskan tindakan pemerintah mengantisipasi merebaknya virus corona dan melakukan evakuasi warga negara Indonesia dari Provinsi Hubei untuk melindungi warga Indonesia.
Tindakan serupa juga dilakukan oleh sejumlah negara lain.
Hal ini merespon pernyataan Dubes Tiongkok yang menyebut langkah pemerintah Indonesia dalam penanganan virus corona berlebihan.
Pertama, terima kasih atas pendapat dari pemerintah Cina.
Walaupun sebenarnya kami harus memberikan koreksi bahwa pelarangan terhadap jenis komoditas.
Tentu itu hanya untuk live animal atau hewan hidup, tidak disebutkan untuk yang lain.